Ya, fix yang ini jadi.
Jadi 700.000.
Aduh, jangan, Tante.
Ini mahal loh, Tante.
Ini kan hadiah tante buat kamu.
Lagian kan tante pengen kamu pakai baju itu di acaranya tante.
Jadi fair dong tante yang harus bayar.
Ini Mbak dihitung dulu.
Saya hitung dulu ya.
Kalau klub mereka emang suka cari masalah sama kita.
Kita cari tahu siapa.
Dan kalau udah ketahuan,
Kita habisin mereka.
Walaupun gue gak datang ke acara enif pernikahannya.
Setidaknya gue harus ambil hatinya mereka berdua.
Terutama si Tante Rempong itu.
Tante Rempong itu kan gampang luluhnya.
Ku beliin sesuatu yang bikin dia.
Gak akan bisa ngelupain gue.
Yang bikin dia happy.
Dan tak terlupakan.
Kita lunch di luar yuk.
Ide bagus, Mas, boleh.
Gimana kalau di mall sekalian?
Kamu ngajakin Mas lunchnya di mall.
Tapi buat kamu.
Mas mau melakukan apa pun.
Kan aku masih muda, Mas.
Mas juga pernah muda.
Berarti gue bisa sekalian nyari kado buat Tante Rempong.
Bener tuh Boy, omelin aja biar mereka jauhan.
Gangguin yang lain.
Wah, bilang aja kalau lo berdua sirik.
Ajak cowok kita enggak, orang kita mau belajar juga.
Kan bisa belajar juga. Belajar.
Yaudah, kalau gitu kita serahin aja sama Bapak Ketua.
Yan, pindah dah.
Gue juga mau pindah kok.
Kalau udah ketuaan yang ngomong udah susah dah.
Ya.
Aja. Nah. Jangan.
Masa gue jadi guru?
Enggak.
Mantap udah di.
Ntar lu berdua nyontek.
Orang tua kamu kerjanya apa ya?
Papa kerja di Spansa Air, Tante.
Oh, itu kan kalau nggak salah perusahaan Jerman ya?
Iya benar, Tante.
Kalau boleh tahu sebagai apa ya?
Papa sebagai general manager sih di sana.
Ah, Tante, segitunya. Biasa aja kok, Tante.
Ternyata latar belakang orang tuanya Clara keren abis.
Tapi aku salut sih sama kerendahan hatinya Clara.
Ini sih namanya cocok banget sama si Boy.
Oh, itu nanti.
Tante tunjukin.
Di sini esnya juga enak.
Terima kasih, selamat datang kembali.
Selamat siang, silakan.
Buat Clara. Clara?
Kamu lihat ini bagus nggak?
Apalagi kan kulit tante putih nih.
Terus tante cantik lagi.
Pasti cocok pakai ini.
Enggak, ini bukan buat tante.
Kayaknya ini cocok banget.
Tante kepengen kamu pakai baju ini di acaranya anniversary weddingnya tante.
Gimana? Kamu suka?
Udah, kamu coba aja ya. Ini bagus loh, beneran.
Iya udah, iya Tante.
Mbak, tolong ya, Mbak.
Bukannya dulu Mas sering nawarin kamu perhiasan dan kamu nggak mau karena kamu ngerasa bahwa perhiasan kamu banyak.
Iya, tapi yang model ini sama model yang ini aku baru lihat kemarin, Mas.
Nah, lagi musim banget model kayak gini, tren banget, Mas.
Jadi aku pengen ngambil, gimana ya?
Ya udah, kalau kamu pengen, kamu suka, kamu boleh ambil.
Apa sih yang gak buat kamu, sayang?
Lucuan mana? Apa dua-duanya ya, Mas?
Daripada mikir, pilih.
saya mau domba dua duanya
Tolong ya, Mbak.
Aduh, ini mah cocok banget sama kamu.
Tuh kan bener kan bagus banget.
Mbak, mbak, saya mau yang ini bajunya.
Bagus banget, kamu suka gak?
Cantik banget, luar biasa.
Cocok. Lagi, lagi, sekali lagi.
Oke, oke. Ya, fix yang ini. Jadi berapa?
Jadi 700.000.
Nggak usah.
Aduh jangan tante, ini mahal loh tante.
Jangan, ini kan hadiah tante buat kamu. Lagian kan tante pengen kamu pakai baju itu di acaranya tante.
Jadi fair dong tante yang harus bayar.
Ini Mbak dihitung dulu.
Saya hitung dulu ya.
Uang pas ya, Kak.
Ini buat kamu.
Aduh Tante, Clara jadi nggak enak, Tante. Soalnya Tante beliin Clara yang mahal-mahal, beneran Clara nggak enak, Tante.
Udah gak apa-apa, Tante suka sama kamu tahu. Ya, kamu pakai baju ini nanti.
kenapa lelaki ini bercandain cuma
Makasih, iya.
Marisa gandeng.
masih si mbak zupul kantor itu ya
Ih, ngapain juga baik baik sama papinya Adriana.
Enggak anaknya, ya enggak bapaknya, sama-sama menyebalkan.
Dia itu perempuan yang mau dijodohin sama si Boy.
Oh my God, cantik juga tuh cewek.
Bahaya juga kalau Boy kepincut sama tuh cewek.
Tapi gue harus bisa memanfaatkan situasi ini.
Mas nggak perlu khawatir.
Nanti malam Doni akan datang ke rumah dan itu kesempatan kita untuk deketin Reva dengan Doni.
Jadi jangan kita buat Reva semakin dalam jatuh cinta sama Boy.
Kita harus jodohkan Doni dengan Reva secepatnya.